Saudara, pemerintah mengeluarkan Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 8 Tahun 2022.
Untuk merelaksasi perizinan impor.
Dalam kurun waktu 2 bulan, Kemendag merevisi 3 kali aturan tentang barang impor.
Dan kali ini, Saudara, revisi dikeluarkan setelah adanya penumpukan kontainer di berbagai pelabuhan.
Di antaranya 17.304 kontainer yang tertahan di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Serta 9.111 kontainer di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kontainer yang menumpuk akan dikeluarkan secara bertahap dengan berbagai syarat.
Sesuai dengan revisi aturan dari Kementerian Perdagangan.
Kementerian terkait yang terlibat dalam proses impor barang adalah Kementerian Keuangan.
Dan Menteri Keuangan bilang penumpukan kontainer di pelabuhan mengganggu kegiatan ekonomi.
Terutama pada proses impor bahan baku.
Yang dibutuhkan untuk rantai pasok serta kegiatan manufaktur.
Kami dari Kementerian Keuangan, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai menyambut gembira.
Perubahan Permendag 36 2024 menjadi Permendag 8.
Yang menyederhanakan proses persyaratan untuk pelepasan.
Dengan tadi pengubahan persyaratan menjadi hanya laporan surveyor.
Sementara itu, Saudara Menko Perekonomian Airlangga Hartarto meminta
Otoritas pelabuhan bekerja 24 jam untuk mengatasi penumpukan kontainer.
Di pelabuhan sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo.
Oleh karena itu saya juga meminta kepada seluruh jajaran.
Bea cukai yang ada di pelabuhan.
Kepala Kantor Pelayanan Utama.
Kemudian Direktur Layanan Industri Sucofindo.